Aku tahu jawaban kamu buat Rafa, Syah.
Sepertinya aku harus menyerah.
Dan biarkan perasaanku menjadi rahasia yang paling khusyuk di dalam sujudku.
Berhenti kek.
Tuh kan bener cemburu.
Aisyah, please, gue mau ngomong berdua.
Fa, Fa, Fa, Fa.
ޖަހާފަ.
belum lah siapa
Sakit udah aja usaha deketin Aisyah.
Ngapain sih masuk?
gue males kali ini minum bokap gue lama lama gue harus nunggu bisnisnya
Kok lo masih ada di sini sih?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gue kira lo udah gak bakal nongol lagi ya di sekolah ini.
Kenapa nggak sekalian aja pindah sekolah?
Jadi nggak ngerusak pemandangan deh.
Maaf sebelumnya, tapi saya sekolah di sini.
Karena saya dapat beasiswa.
Jadi gak mungkin saya bisa sembarangan pindah dari sekolah ini.
Ada yang seru nih.
Gratisan aja bangga.
Teman-teman saya sangat menyayangi saya.
Mereka berteman sama saya bukan karena uang.
Ada yang kena tuh.
Jadi sekarang lo udah berani ngelawan sama kita.
Lo lupa lagi berhadapan sama siapa?
Apaan sih lo pada?
Ngapain sih kita ngeladenin mereka bertiga?
Kagak ada zatnya.
gimana udah bener dia udah orang
Kayaknya ada yang lebih penting daripada ngurusin cupai deh.
Ini ada yang ngerekamin kita lagi nih di sekolah.
Kok tiba-tiba nyuruh gue berhenti?
Udah deh, gak usah ngeles.
Pinky, Tasya, geledah.
Gue kepo banget. Yang waktu itu lo malam-malam nelfon gue, terus nanyain tentang perasaan.
Pasti buat Rido ya?
Dewi, kamu gak boleh menyimpulkan sesuatu yang belum tentu kebenarannya.
Ya maksud gue bukan mau ngejudge lo, Sya. Gue cuma nanya aja.
Itu emang anak yang baik deh.
Sama seperti kamu.
Bahkan seperti Tika.
Dan saya senang bersahabat sama kalian.
Itu emang anak yang baik deh.
Sama seperti kamu.
bahkan seperti tika
Bahkan seperti Tika.
Dan saya senang bersahabat sama kalian.
Tapi gini Syah, maksud gue bukan itu.
Coba lo lihat deh, Rido tuh kayaknya kayak beda gitu sama lo.
Buktinya dia rela berkorban apa pun demi lo.
Kalau gue lihat sih, kayaknya dia suka sama.
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
Rido itu emang orang yang baik, Del.
Dan itu yang membuat saya nyaman dan gak mau kehilangan Ridho.
Hanya sebagai sahabat saya.
Bahkan sebagai saudara dekat saya.
Yang saling mengisi satu sama lain.
Dan saya yakin.
Rido merasakan hal yang sama seperti saya. Kalau Rafa? Aku tahu jawaban.
Ente beneran suka kan sama si Aisyah?
Gue gak bermaksud nanya gitu kok.
Gue tahu hubungan keluarga lo sama keluarga Rafa kayak gimana.
Dok, Ana tuh tahu ente suka sama Aisyah, kelihatan.
Dari cara ente natap matanya Aisyah.
Terus gimana pedulinya ente sama Aisyah?
Gue udah tahu, suatu hari gue bakal denger soal ini.
Tapi gue masih aja nyesek nerima kenyataan ini.
Ana dari kemarin-kemarin tuh coba-coba mancing loh.
Giliran si Rafa yang ngasih kepedulian dia buat si Aisyah, baru kelihatan cemburunya.
Gue kelepasan, Le.
Wajar, kagak ngape.
Kan namanya juga jatuh cinta.
Yang kagak wajar itu.
Ente menyembunyikan perasaan ente dan gak cerita ke ana.
Coba lihat sini nih, lihat sini.
Kagak ngape, ane kagak cemburu.
Gue pikir mencintai dalam diam itu lebih baik, Le.
Sampai nanti di saat semua kehalalan datang buat gue.
Subhanallah, saya merinding.
Kata-kata ente tuh bener-bener bikin perempuan tuh meleleh.
Ya Allah, Nduk.
Ya, gue ngerti lah.
Kayak gue nitip minum.
Cepat sembuh lu, Nak.
Gue mau sendiri.
Sebelum lo jawab gue, tangan lo udah mendingan belum?
Kalau emang lo peduli sama gue, Dok.
Seharusnya dari awal udah tahu kalau.
Gue gak bermaksud untuk bikin suasana jadi gak nyaman gini.
Gue gak berharap banyak kok.
Karena gue tau.
Yang selalu ada di mata lo itu.
Lupain aja ya.